Akademisi Rocky Gerung dilaporkan ke polisi setelah dianggap melakukan penghinaan terhadap Presiden Jokowi.
Pelapornya adalah kelompok relawan pendukung Jokowi.
Selain Rocky Gerung, pemilik akun YouTube Refli Harun juga turut dipolisikan.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual Lisman Hasibuan, Koordinator Relawan Indonesia Bersatu.
Selamat sore, Bang Lisman.
Ya, selamat sore Mbak Rifana. Kabar?
Bang Lisman, apa alasan Anda dan relawan melaporkan Rocky Gerung ke pihak kepolisian?
Ya, pertama perlu saya sampaikan, bukan kali ini aja Rocky Gerung melakukan diksi-diksi yang membuat kegaduhan di tengah-tengah masyarakat.
Dan kami melaporkan penegak hukum tadi malam dan diterima laporan kepolisiannya.
Terkait dengan adanya pernyataan dari Rocky Gerung yang mengatakan.
Jokowi dengan bahasa yang tidak elok.
Yang tidak pantas yang didengarkan melalui channel YouTube-nya Refli Harun.
Dan ini disebarkan, lalu dibaca sama banyak orang, dan.
Dan saat ini memunculkan kegaduhan terkait dengan pernyataan-pernyataan.
Ataupun diksi yang disampaikan oleh Rocky Gerung.
Dengan pernyataan yang menyinggung.
Kami anggap menghina ya, kepala pemerintahan Republik Indonesia yang hari ini dipimpin oleh Pak Jokowi.
Jadi selain melaporkan Rocky Gerung,
Anda dan juga relawan melaporkan pemilik akun YouTube-nya ya, Refli Harun ya, ke polisi.
Ya, alasannya ini kan media yang dipakai oleh mereka melalui channel YouTube-nya Arif Harun.
Dan hampir yang berkomentar itu puluhan ribu.
Dan hal ini bisa membuat kegaduhan, apalagi kita akan menjelang pemilu.
Kita ciptakanlah suasana dengan aman dan damai.
Jangan membuat satu kegaduhan-kegaduhan.
Yang bisa membuat nanti kita sesama antar anak bangsa ini bisa pecah juga nanti.

Maka kita laporkanlah secara Refly Harun juga, ya kan?
Dan kami mendapatkan informasi hari ini channel YouTube-nya sudah di take down.
Oke, maksudnya videonya sudah di take down oleh akun YouTube-nya Refly Harun.
Di take down kan.
Tadi malam saya masih buka, masih bisa.
Tapi hari ini sudah nggak bisa ya, tapi kita sudah laporkan, kita sudah kasih bukti-bukti juga ke penyidik di Polda Metro Jaya.
Dan kami sudah diperiksa dan kami sudah diambil keterangan.
Ya, insya Allah kita minta ya, Polda Metro Jaya segera memanggil Rocky Gerung.
Untuk diperiksa karena ini masyarakat dan pendukung daripada Bapak Jokowi, pemerintahan Jokowi saat ini sudah marah besar.
Bang Lisman ya, buktinya apa saja yang Anda sertakan dalam laporan ke Polda Metro Jaya nih?
Ya, tadi malam kita sampaikan ya video yang sudah tersebar juga di beberapa media.
Terus ada beberapa percakapan di screenshot yang kita sampaikan dari video tersebut.
Dan kami sudah sampaikan satu flash disk dan ada beberapa catatan media.
Kita sampaikan dan telah diterima.
Dan harapan kita kalau bisa besok Polda harus memanggil Rocky Gerung.
Ini yang menarik ya.
Karena kabarnya laporan Anda ini ditolak oleh Barreskrim Polri.
Karena harus ada klarifikasi.
saya tidak pernah membuat laporan di mabes polri
Oh, nggak pernah membuat laporan?
oh itu berarti relawan yang lain
Laporan di Polda Metro Jaya dari jam 8 malam dan diterima.
Jadi ada relawan lain yang melaporkan ke Barreskrim Polri ditolak?
Sementara Anda melaporkan ke Polda Metro Jaya.
Sebenarnya bukan ditolak.
Itu mereka kan tetap mendatangi Mabes Polri untuk konsultasi terkait masalah ini.
Saya juga.
Melaporkan ke Polda Metro Jaya.
Dan alhamdulillah tadi malam diterima secara resmi.
Dan ini pasal berlapis.
Bukan pasal undang-undang ITE aja yang dimasukkan.
Apa aja selain Undang-Undang ITE?
Malam itu dimasukkan terkait dengan suatu provokasi atau keonaran.
Menyinggung kepada kepala pemerintahan.
Ini bisa menyangkut dengan provokasi.
Tapi kan harus ada klarifikasi ya dari Presiden Jokowi sebagai pihak yang merasa dirugikan ini.
Bagaimana kemudian Bang Lisman?
Oh, kita yang dirugikan sebenarnya kan rakyat Indonesia.
Dengan pernyataan yang Rocky Gerung.
Sekarang ini Jokowi adalah kepala pemerintahan.
Kami ini rakyat.
Kami punya hak konstitusi.
Kita juga untuk berhak untuk melaporkan ke Polda Metro Jaya.
Laporan saya diterima, nggak ada.
Laporannya diterima ya di Polda Metro Jaya.
Tapi statusnya belum naik begitu ke penyidikan.
Ya, kita harapan Metro Jaya besok manggil Rocky Gerung.
Bisa kan status ini.
Lebih jauh lagi.
Sudah ada informasi dari penyidik kapan akan dipanggil Rocky Gerung?
Ya, kita berharap besok lah.
Oke, tapi belum ada ya.
Saya mau tanya ya Bang Lisman.
Apakah ada dorongan dari pihak istana atau partai tertentu?
Untuk Anda melaporkan Rocky Gerung dan Refli Harun ke pihak berwajib?
Nggak ada, nggak ada.
Saya sebagai warga negara yang baik.
Melihat saat ini pemerintahan Jokowi juga bagus.
Dan kita selama ini berinteraksi di lapangan.
Kita lihat bahwa Pak Jokowi ini betul-betul merakyat dia.
Ya kan bersama rakyat dia.
Kenapa dia dikatakan yang negatif dan kata kata yang tidak pantas.
Diutarakan sama Rocky Gerung.
Itu hal yang tidak pantas sebagai akademisi.
Katanya dia seorang profesor.
Tapi pernyataan-pernyataan dia, diksi-diksi dia yang dipakai.
Kemarin itu sangat menyinggung hati rakyat Indonesia.
Oke, Anda ini tidak terafiliasi dengan partai politik mana pun ya?
ada ketuakan baik kan
Tidak ada yang perintah saya dari ketua umum partai mana pun.
Tidak ada pun saya komunikasi sama istana.
Ya kan, ini bentuk dari kepedulian kita.
Saya sebagai masyarakat itu juga.
Menegur melaporkan namanya Rocky Gerung.
Bersama Refli Harun.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana.
Keputusan ataupun hasil penyelidikan ya dari penyidik Polda Metro Jaya.
Karena kasus ini ternyata ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Bukan Bareskrim Polri. Kita tunggu nanti.
Saya perlu tambahkan nih, Mbak.
Saya minta, saya tambahkan ini.
Ya kan? Kalau bisa besok.
Saya bisa memanggil namanya Rocky Gerung.
Oke, kita tunggu nanti dari subjektivitas penyidik itu.
Ya, terima kasih Lisman Hasibuan pelapor.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.